Sipinsur yang terletak di Kecamatan Paranginan, Kabupaten Humbang Hasundutan. Tidak lupa, protokol 3M harus saya terapkan sebelum memasuki kawasan Sipinsur.
Menggunakan masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Memasuki Sipinsur, saya langsung disambut oleh keindahan pohon-pohon pinus.
Yang mendominasi sebagian besar kawasan ini.
Udara segar dan dingin membuat saya ingin melepas masker sesaat.
Dan menghirupnya secara langsung.
Di sini banyak spot-spot bagus untuk berfoto.
Tentunya dengan berlatar.
Saat ini saya berada di Geosite Sipinsur.
Dari titik ini, saya dapat melihat pemandangan yang sangat indah.
Pulau Sibandang, dan juga Pulau Samosir.
Di kawasan Danau Toba ini tidak hanya pemandangan yang indah saja.
Namun terdapat juga kuliner yang khas dan rasanya bikin penasaran.
Karena saya belum pernah mencicipinya.
Kalau gitu langsung saja ya.
Kita akan jalan-jalan mencoba kuliner khas kawasan Danau Toba.
Saya sangat penasaran dengan rasa bumbu khas Toba.
Yakni andaliman atau biasa disebut mericanya orang Batak.
Andaliman menjadi salah satu elemen rasa pembentuk kuliner Batak.
Konon, rempah andaliman ini tak bisa ditemukan di luar wilayah Sumatera Utara.
Dan hanya tumbuh di dataran tinggi.
Ikan mas arsik, salah satu masakan khas Batak.
yang menggunakan bumbu rempah.

Emas kerap digunakan pada pesta adat Batak.
Arsik ikan mas pada dasarnya adalah merebus ikan mas.
Dengan menggunakan beragam rempah dan bumbu.
Tentunya dengan tambahan andaliman.
Pada acara-acara keluarga, arsik kerap menghiasi dapur orang Batak.
Namun, yang akan saya cicipi saat ini adalah resep barat.
Yang dipadukan dengan bumbu khas Batak Toba.
Yakni Pizza Andaliman yang berada di Balige, Kabupaten Toba Samosir.
Dengan tetap menerapkan protokol 3M.
Menggunakan masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Saya langsung saja memesan pizza andaliman di kedai ini.
Yang saya pesan selain pizza, ada juga kopi susu andaliman.
Pizza andaliman ini tidak berbeda dengan masakan pizza pada umumnya.
Sama seperti membuat pizza biasa.
Adonan dari tepung terigu, telur, dan ragi dibentuk sesuai ukuran loyang pizza.
Yang membedakan, sausnya menggunakan saus andaliman alias merica Batak.
Setelah itu baru topping sayuran segar, sosis dan keju ditaburi di atas adonan pizza.
Andaliman saya sudah jadi.
Saya tidak sabar jadinya.
Sambil menunggu pizza saya datang.
Saya menikmati kopi susu dengan campuran andaliman.
Ditemani pemandangan Danau Toba di belakang sana.
Oke, terima kasih Mas.
Nah, ini dia pizza andaliman.
Yang disajikan dengan tambahan bumbu atau.
Rempah khas dari kawasan Danau Toba, yaitu andaliman.
Andalimanya ada di sini.
Oh iya, sausnya pun ini ada saus khusus.
Ini saus andaliman.
Kemudian kalau yang ini adalah mayones buatan sendiri dengan ada tambahan andaliman di dalamnya.
Pendalaman ini.
Tambah dengan saus andaliman khusus ini, rasanya.
Makin terasa ladanya nih di
Lidah. Sekarang saya mau
Coba pakai mayones.
Buatan sendiri. Mayones ini.
Juga mengandung andaliman.
Perpaduan pizza andaliman dengan mayones ini.
Rasanya lebih ringan.
Tidak selada atau sepedas.
Dan sangat pas dikonsumsi di kawasan Danau Toba.
Dengan cuaca yang dingin sambil.
Memakan atau menyantap pizza.
Dengan rasa pedas tentunya akan menghangatkan tenggorokan.
Sambil ditemani pemandangan Danau Toba.
Daya tariknya tidak berhenti pada keunikan kulinernya.
Letaknya yang berada di pinggiran Danau Toba.
Juga menawarkan pemandangan yang memanjakan mata.
Saat menunggu dan menyantap makanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.